Demi bertahan dari dampak ekonomi pandemi COVID-19, sejumlah petambak kerapu di Situbondo memiliki cara unik dalam melakukan panen.
Tak ingin mengumpulkan banyak orang, mereka pun mengajak warga sekitar memancing ikan dalam jumlah terbatas untuk dijual.
Sehari warga mendapat imbalan 30 hingga 50 ribu rupiah.
Warga antusias mengikuti panen parsial ikan kerapu di tambak budidaya Desa Kilansari, Panarukan, Situbondo.
Dengan umpan kepala udang, mereka pun berjuang mendapatkan ikan kerapu ukuran jumbo.
Di tengah pandemi COVID-19, para petambak budidaya telah merumahkan hampir seluruh pekerjanya.
Lantaran sulit menjual ikan kerapu.
kepala udang tersebut juga berumumsi akibat keran ekspor terhenti
Para pemancing yang ikut dalam panen ini hanya boleh mengangkat ikan yang berbobot minimal 1,2 kg. Ikannya mantap, Mas. Ini jenis ikan apa yang dipancing? Ini yang dipancing.
Nah, ini untuk kebutuhan pasar. Ini yang diminta 1,2 kg ke atas. Nah, makanya itu kita pilih dengan cara kita pancing, nanti yang kecil kita kembalikan lagi ke perairan tambak. Selain
Sebelum masa pandemi COVID-19, panen selalu dilakukan dengan melibatkan puluhan orang untuk menjaring ikan.
Namun kini, rata-rata hanya 6 hingga 10 orang yang berada di lokasi demi menghindari penularan COVID-19.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.